Polda Metro Jaya menangkap dua tersangka penyebar video asusila.
Yang diduga mirip seorang artis yang viral di media sosial.
Motif kedua tersangka menyebarkan video tersebut adalah
Untuk menaikkan jumlah pengikut mereka di media sosial.
Dua tersangka yang berinisial PP dan MN ini.
Ditangkap di wilayah Tangerang Selatan dan Sawangan, Depok, Jawa Barat, Kamis kemarin.
Usai menjalani pemeriksaan, keduanya ditetapkan sebagai tersangka dan kini ditahan.
Dari hasil pemeriksaan polisi, kedua tersangka adalah pihak yang menyebarkan secara masif video asusila.
Yang diduga mirip seorang artis di media sosial.
Polisi juga masih memburu pihak yang pertama kali menyebarkan video tersebut.
Dua orang yang kita periksa sebagai saksi. Betul. Ya. Siapa dia? Dia ini adalah salah satu pemilik akun yang menyebarkan video asusila ini. Nah, dua orang ini termasuk setelah kita cek profiling masif.
Kita lakukan pemeriksaan kemarin, ya. Pertama inisialnya PP, kemudian yang kedua ialah inisialnya adalah M.
Kedua tersangka akan dijerat pasal 45 ayat 1 Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
dengan penyebaran video asosila
Hukuman 6 tahun penjara.
Rencananya penyidik akan memeriksa saksi ahli teknologi informasi hari Senin nanti.
Badru Zamal, Jakarta.